Menurut klaim Nur Zaman, pengunduran dirinya terjadi setelah Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menulis cuitan di media sosial yang bernada kritik atas kunjungan Khatib Am PBNU Yahya Khalil Stakuf ke Israel.
Dalam cuitannya itu Fadli menyatakan kunjungan ke Israel itu memalukan bangsa Indonesia.
Cuitan yang diunggah Fadli Zon itu kemudian menjadi alasan oleh salah satu kader Gerindra Muhammad Nuruzzaman untuk mengundurkan diri dari partai yang dipimpin Prabowo Subianto.
Nur Zaman yang mengaku berlatar belakang santri merasa Fadli telah menghina Yahya terkait kunjungannya ke Israel.
Dalam penggalan surat yang kami kutip dari Detikcom, Nuruzzaman mengatakan kemarahannya memuncak karena cuitan Fadli Zon dianggap menghina.
Kiai Yahya Stakuf yang merupakan Khatib Am PBNU.